Dia benar-benar bikin gue susah move on.
Gue pasti tambah susah ngelupain dia.
Kok gak diangkat-angkat sih?
Apa jangan-jangan dia belum bangun tidur ya?
Udah jam segini.
Papa udah bicara sama Andin.
Jadi papa udah bilang ke Mbak Andin.
Pantes saja tatapan Mbak Andin ke gue kelihatan marah.
Jangan ada kebohongan lagi.
Gue baru jujur sebagian dari apa yang gue lakuin aja.
Papa udah langsung drop.
Apalagi kalau papa tahu semua kebohongan gue.
Gue takut papa bakal makin buruk kondisinya.
Ma.
pak pak beti ma
Ma.
lalu ya pak
lalu ya pak
lalu ya pak
lalu ya pak
Pak.
lalu ya pak
emang gak papa sendiri
Elsa kelihatan sangat tertekan.
Dia pasti takut sekali.
Semua kebohongannya sebentar lagi akan terbongkar.
Aku serba salah melihat Elsa seperti itu.
Kamu kenapa? Muka kamu pucat. Oh, mungkin aku kecapean aja kali ya, sayang.
Nama Andin. Papa bilang apa? Oh, ya itu tadi Papa bilang sama aku kalau bisa aku sama Mbak Andin akur-akur gitu.
Yaudah kita balik. Kamu kan butuh istirahat.
Uma.
Bangun, Oma, ini udah pagi.
Oma, udah pagi.
Eh, udah pagi. Cucu Oma udah bangun duluan ya. Ih, pinternya.
Good morning, sayang. Ternyata enak juga ya tidur di kamar Rena.
Maafin aku ya, Oma. Kemarin aku tidurnya minta ditemani sama Oma.
Besok-besok aku mau belajar tidur sendiri.
Kita sepedaan yuk di Taman Flamingo. Mau nggak?
Boleh, tapi aku mandi dulu ya.
Ajak Angga juga ya.
Beneran aku boleh ajak Angga? Mama serius?
Iya, serius banget. Sekalian Mama mau bicara sama Angga. Tolong kamu hubungi dia ya.
Iya, Ma. Nanti aku coba hubungin Angga ya.
Oke, kamu siap-siap ya. Mama tunggu di depan.
Enggak, Ma, gak apa-apa. Ini aku cuman kejedok aja kok.
Ya udah, Mama tunggu.
Aku telepon Angga ah. Semoga dia mau.
Dia benar-benar bikin gue susah move on.
Tapi kalau sampai gue angkat, gue pasti tambah susah ngelupain dia.
Kok gak diangkat-angkat sih?
Apa jangan-jangan dia belum bangun tidur ya?
Apa mending aku chat aja?
Pasti kan dia baca chat tuh nanti kalau dia udah bangun.
Ayo bangun yuk. Aku mau sepedahan sama mama di Taman Flamingo.
Aku mau sepedahan sama mama di Taman Flamingo.
Apa ya?
Tante Indira tiba-tiba ngajak sepedaan bareng.
Balas.

'll bales ga ya
Sebenarnya dia mau nggak?
Sih diajak sepedahan.
Yang penting kan dia udah baca chat aku.
Mendingan sekarang aku siap-siap.
Duduk, sayang.
Pagi, Nak.
Oma papa udah pulang.
Tidur sama siapa?
Udah tidur sendiri?
Aku ditemanin Oma di kamar yang baru.
Nanti lama kelamaan Rena kan akan belajar.
Dan Rena gak akan takut lagi untuk bobo sendiri.
Papa udah mulai sadar.
Terus sudah mulai membaik.
Dan ini juga karena berkat Michi.
Karena pertolongan pertama dari Michi.
Jadi papa juga bisa ditolongin sama dokter.
Syukurlah kalau gitu.
Mama ikut senang dengarnya ya.
Terus kamu ini rapi sekali, udah mulai ngajar hari ini.
Yaudah kalau gitu kamu ini ya, karena kamu kan lagi hamil.
Jadi jangan terlalu dipaksakan, jangan terlalu capek.
Ingat kehamilan kamu juga.
Kalau bisa sih ngajar sambil duduk aja.
Pokoknya jangan paksakan diri ya.
Dengerin mama ya.
Selamat pagi Mbak Andin, Mas Al, Ibu Rosa, Reina. Pagi Ki, kok rapi?